Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemot. Iya, ada apa? Om, saya mau ketemu sama Om Dudung. Ada hal yang harus saya sampaikan ke Om. Tapi emang bener Om Rai sakit? Iya, Neng Raya teh sakit, tidak mau makan. Om, saya boleh minta tolong?
Saya pengen banget ketemu sama Om Dudung.
Ada hal.
Terima kasih semuanya. Permisi dulu ya.
Kamu tuh benar-benar jahat ya kamu dia.
Gara-gara kamu si Neng sakit.
Tidak mau makan, tidak mau minum obat, tidak mau dibawa ke dokter.
Ngurung di kamar.
Puas kamu teh? Hah?
Papa kamu teh orangnya jahat.
Kamu teh sebel.
Jahat sama perempuan, sama ibu kamu.
Hari sekarang kamu malah nyakitin perempuan anak saya.
Apa bedanya kamu sama bapak kamu?
Apa yang harus aku lakukan?
Dan aku gak tega denger dia sakit.
Tapi aku juga gak tega kalau sampai harapan mama untuk berumah tangga lagi jadi hancur gara-gara aku.
aku kasih pusat
Kalau gue tanya Reva, gimana hasil pembicaraan dia sama papinya, Reva jadi ngerasa terbebani nggak?
Terbebani cuman gara-gara kontes itu. Dan kalau misalnya Reva.
Aja. Nanti juga ada kesempatan lain kok. Halo, Tante. Halo, Boy. Boy, ini udah mau jam 5.
Enggak. Ya, soalnya sebentar lagi tante itu udah harus menetapkan pasangan yang akan dipilih dan nantinya.
Akan diseleksi untuk mewakili Jakarta Timur. Nah, rencananya wilayah
Jakarta Timur itu akan mengirim 2 atau 3 pasien.
Satu pasangan lagi. Tante sih berharap Boy sama Reva bisa menjadi pasangan.
Yang ketiga untuk mewakili Jakarta Timur. Tante.

Hati-hati. Lo juga jangan terlalu percaya sama gue. Ya, yuk kita latihan. Apa Bang Kobar ada niat jahat juga sama gue? Haikal, lu jangan puas dulu. Gue gak akan ngebiarin lu ngerasa menang dari gue. Karena gue gak pernah kalah.
Mungkin sekarang gue belum tentu menang, tapi gue tahu apa yang harus gue lakuin.
Boy, apa kabar, men?